Kata Pasuruan menjadi trending topic di lini masa sejak Kamis siang.
Ini menyusul dengan terjadinya ledakan bom di permukiman padat penduduk di Pasuruan, Jawa Timur.
Jumlah ledakan diperkirakan sebanyak 3 kali. Ledakan ini melukai seorang anak.
Ini merupakan video amatir usai ledakan.
Kepanikan warga sekitar terjadi usai ledakan.
Seorang wanita menggendong seorang anak yang mengalami luka di bagian kaki dan wajah.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kabid Humas Polda Jawa Timur menyebut
Setidaknya ada tiga ledakan yang diduga berasal dari bom.
Bermula saat pemilik kontrakan Saprani melaporkan ke pihak kepolisian.
Jika terjadi ledakan sebanyak dua kali di rumahnya sekitar pukul 11.30 waktu Indonesia Barat.
Saat ledakan pertama, Saprani langsung mengecek ke dalam rumah dan mengaku mencium bau mesiu.
Setelah keluar, Saprani kembali mendengar ledakan kedua.
Yang akhirnya membuat warga menjauh dari rumah tersebut.
Saat polisi mendatangi rumah tempat ledakan yang dihuni oleh A alias AR,
Sekitar pukul 11.35 waktu Indonesia Barat,
Terlihat seorang ibu yang kemudian diketahui berinisial DR.
Dan seorang anak berusia 6 tahun kabur membawa ransel.
Ledakan diduga berasal dari ransel tersebut melukai sang anak.
Di saat yang bersamaan, pria berinisial A kabur menggunakan sepeda motor saat ledakan terjadi.
Waktu meledak itu bawaan. Bawa apa ini? Kayak potas sih.
Korbane anak itu.
Nggak pernah ada.
Di rumah sakit, Pak.
Bawa langsung sama warga dibawa ke rumah sakit.
Oh, anake umur piro?
Sing siji umur piro?
Kurang lebih 16-17 kalian.
Dua orang itu luka?
Bapaknya luka sini, sama sini, sama sini.
Korban luka selanjutnya dibawa ke Rumah Sakit Bangil.
Kondisi anak tersebut mengalami luka di bagian paha kanan dan wajah.
Sementara ibunya usai melihat anaknya di instalasi gawat darurat.
Langsung dibawa polisi ke Polres Pasuruan untuk dimintai keterangan.
Polisi hingga kini masih mencari keberadaan pria yang kabur usai ledakan.
Saat ini puluhan polisi dan TNI berjaga di lokasi.
Petugas juga melakukan sterilisasi wilayah sejauh 100 meter dari lokasi ledakan.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu